Kita tunggu saja nanti tanggal 16 ketemu lagi.
Kebetulan kan mahkamah tidak libur ya.
Sidangnya sudah merupakan sidang pemeriksaan pembuktian terakhir.
Kebetulan kali ini dibuka kesempatan untuk menyampaikan kesimpulan.
Sehingga para pihak bisa menyampaikan kesimpulan.
Sebagaimana yang mereka tangkap dari seluruh proses yang ada di situ.
Kita tunggu saja nanti tanggal 16 ketemu lagi.
Kebetulan kan mahkamah tidak libur ya.
Tadi dikasih dispensasi sedikit.
Tapi karena ada masukan.
Sehingga ditampunglah arus bawah ya 2 hari gitu.
Tapi setelah itu masuk kembali seperti biasa.
Karena ya, karena besok udah masuk, mulai kita masuk.
Maksudnya tidak akan ada pemanggilan yang untuk mendapatkan keterangan lagi dari.
Sudah apa namanya, sudah dipandang sudah cukup lah.
Nggak mungkin kita mengundang sekian banyak pihak gitu ya.
Beda. Ya. Kesimpulannya.
Kesimpulan kan nggak mungkin dalam waktu yang sangat singkat.
Saya Liviana Cherlisa.